Alhamdulillah cukup sejuk.
Dan saya sendiri yang hadir pada kesempatan itu.
Melihat bahwa mungkin setelah.
Covid baru pertama kali ini.
Seluruh tokoh bangsa itu bisa berkumpul.
Dalam satu meja untuk sama-sama.
Nggak ada hal-hal terkait dengan.
Politik kalau di meja.
Besarnya ya, saya nggak tahu kalau kemudian.
Bicara tentang politik karena saya nggak mendengar.
Bicara tentang politik, bicaranya adalah.